Letakkan tenagamu di belakang.
Baru kau bisa memanfaatkan tenaga lawan.
Benar-benar jurus yang sangat luar biasa.
Tanpa tenaga dalam.
Kita dapat memanfaatkan tenaga dalam lawan.
Aku akan menyerang.
Berdebah kau Sadewa.
Terimalah kematian.
Siapa kau sebenarnya?
Kau ini memang ratu yang sangat bodoh, Kentring Manik.
Kau masih belum tahu siapa diriku.
Akulah si penopeng.
Kau pasti berdusta.
Apakah kini kau sudah percaya?
Bahwa akulah si penopeng Kentring.

kau bukan si penopeng kenterimani
Lalu apa yang akan kita lakukan?
Ada dua orang.
Yang harus kita habisi.
Yang pertama adalah.
Lalu yang kedua.
Kita harus menghabisi mereka berdua dengan segera.
Kalau begitu, kita berbagi tugas saja.
Tumben sekali kau pintar, Kentring Manik.
Aku akan mengurus Rara Santang.
Karena ia hendak keluar istana untuk mencari rakanya.
Aku menginginkan kau.
Untuk menghabisi Ambedkasi.
Bukankah itu hal yang menarik?
Dan aku akan melakukannya dengan senang hati.
Namun ingat.
Kau harus melakukan tugasmu dengan benar.
Aku tidak mau ada kesalahan.
ketika kau mencari rakannya
Aku
saya harus paksainya
Angin.
Ya, bagus, Raden.
Buat tubuhmu seringan.
Ya, gunakan angin yang bersih.
Jadi ini maksudnya.
Letakkan tenagamu di belakang.
Baru kau bisa memanfaatkan tenaga lawan.
Benar-benar jurus yang sangat luar biasa.
Tanpa tenaga dalam.
Kita dapat memanfaatkan tenaga dalam lawan.
Aku akan menyerang.
Raden memang hebat.
Dalam waktu sekejap.
Raden mampu menguasai ilmu ini.
Terima kasih, Resi.
Ini semua berkat Resi.
Tapi ingat, Raden.
Ilmu ini hanya untuk bertahan.
Bukan untuk menyerang.
Saat menggunakan jurus ini.
Jika sekali terpancing emosi.
Jurus ini tidak berarti apa-apa.
Raden Sadewa Adipati Waringin Boja.
Utusan Nanda Prabu Kian Santang dari Kerajaan Pajajaran.
Mau apa kalian ke sini?
Utusan dari raja yang lalu.
Nanda Prabu Kian.
Bukan raja yang lalim.
Ke sini untuk menawarkan perdamaian dan menyelesaikan permasalahan, Raden. Tidak.
Aku tidak mau berdamai dengan penguasa yang berbuat tidak adil kepada rakyatnya sendiri.
Selama ini Pajajaran selalu digoncang-gancing dengan perselisihan, perebutan kekuasaan.
Dan menekan rakyatnya sendiri. Justru Nada Prabu Kian Santang menyuruh kami datang.
Ke sini untuk menawarkan perdamaian. Tidak. Aku tidak mau damai.
Prajurit, serang mereka.
Tunggu. Kalian tidak perlu menangkap kami.
Dengan menangkap utusan raja, berarti kalian melanggar hukum.
Setiap utusan raja dijamin keamanannya. Melukai utusan raja berarti menantang perang, Raden.